Sampai dapat. Cepat!
hei jangan lari
Tangkap dia.
Itu anak. Lepasin aku! Lepasin aku! Diam kau!
Diam kau, diam. Cepat, cepat jalan. Kau bisa diam tidak? Kau bunuh kau. Jalan. Jalan. Diam, diam. Tolong, kamu sakitin aku.
Kau. Jangan harap aku lepaskan kau.
Apa pun yang kamu minta pasti ayahku akan kasih ke kamu.
Apa yang mau kamu minta?
Apa ayahku bisa kembalikan mamaku?
Ini ulah ayah kau.
Ulah aya kau.
Ayah, kau udah bikin hidupku menderita.
Aku mau hidupku kembali.
Kalau kau tidak sesali nasibmu.
Salahkan ayah kau.
Kau ikut aku sekarang.
Kalau kau tak bisa diam,
Kubunuh kau.
Tak mungkin kita mencari di malam gelap seperti ini.
Tapi bagaimana kalau Tuhan tanya?
ya saya yang bertanggung jawab
Ayo kita pergi. Kerja begitu.

Awang tak tahu rimbanya kabur ke mana, tuanku. Awang, kalau
Sampai kau celakai putriku, akan kukulit.
Kau hidup-hidup akan kujadikan.
Santapan binatang.
kau sendiri yang menyebabkan perlahan lahan saya hebat

Pasti kena ularnya.
kau harus menolongnya
Aku harus menolongnya. Aku tahu ramuannya.
Lapor tuanku, mereka tak ada di sini.
Kau cari si Ratna itu sampai dapat.
Harap aku berterima kasih atas pertolongan kau.
Kau boleh pergi.
Aku tak mau pergi.
Aku sudah bilang berkali-kali.
Aku tak pernah suka dengan apa yang sudah ayahku perbuat.
Dan menurut aku,
Tinggal di tempat terpencil seperti ini.
Jauh lebih membahagiakan daripada harus hidup dengan dia.
Sedang apa kau?
Jangan sekali-sekali kau bakar kayu ini.
Sudah berhari-hari kita mencari.
Tapi tak juga ketemu.
Cari terus sampai dapat.
Si laknat itu tidak akan bisa pergi ke mana-mana.
Awang lagi ke sungai.
Kita kan sudah lama tak makan ikan.
Sira, saya pergi ke sungai dulu. Ke sana. Asap. Pasti Putri Nilam ada di situ. Si Awang pasti bersembunyi di situ.